Terima kasih Anda masih bersama kami di AFD Now.
Ada wacana soal itu, bahkan katanya.
Itulah yang kemudian mengubah konstelasi hubungan antara Gerindra, PKS, dan Demokrat.
Soal posisi Jokowi sebagai presiden dan Pak Prabowo sebagai calon wakil presiden.
Sebenarnya itu udah selesai sih kalau misalnya Jokowi dan.
Menurut saya sih kecil kemungkinan, Pak.
Karena apa? Yang pertama tadi disampaikan bahwa.
Pak Prabowo itu oleh Gerindra kan sudah jelas diusung sebagai calon presiden.
Sementara saya kira barir psikologi juga masih ada.
Bahwa tidak mungkinlah.
Kalau daripada harus itu. Jadi.
Kemungkinan ini sangat kecil.
Too good to be true ya.
Walaupun sebenarnya kalau itu terjadi selesai udah semua.
Kita pesta bareng-bareng gitu kan.
Kira-kira begitu ya.
Kecuali kalau ada poros lain yang mengajukan calon yang berbeda.
Kalau dari PKB sendiri, pertanyaan saya apa yang menjadi alasan?
Kecuali PKB dan PAN.
PAN kalau saya lihat sih bisa dipahami karena sebelumnya PAN.
Kan apa namanya nggak menjadi pihak yang berkeringat di pemenangan Jokowi.
Dia adalah orang yang terakhir lompat ke bandwagon.
Ketika bandwagonnya udah sampai, istilahnya udah sampai jauh baru dia lompat.
Kenapa PKB menunda-nunda?
Sebenarnya nggak menunda.
Lebih begini, karena kita lebih baik berhati hati dalam mengambil keputusan.
Karena kita ini partai relatif besar.
Di NU itu kan banyak warna.
Maksudnya banyak yang harus dikonsolidasi dulu.
Secara utuh sehingga ketika nanti kita punya sikap.
Itu satu suara betul.
Yang kedua, kita sedang melakukan polling langit.
Istikharah daripada para kiai ini kita tunggu betul.
Sehingga langkah kita ini betul-betul paling tidak sudah usaha. Sudah usaha.
Tapi apa sih masalahnya?
Udah kata Mas Kardi.
Tadi sebagian warga sudah sepakat kita bersama dengan Pak Jokowi lagi.
Kan pengen itu kan sebagian besar. Sebagian.
Gak bisa juga demokrasi nyari semuanya.
Makanya pertanyaan saya, apa yang ditunggu sama PKB?
Menaikkan posisi tawar Muhaymin Iskandar.
Padahal kan kalau misalnya melekat dengan Jokowi dengan segara.
Harapan kotelnya Jokowi itu bisa mengimbas ke PKB juga.
Dalam sejarah begitu tuh.
Dalam pengalamannya selalu yang diuntungkan itu partai.
Di mana kadernya itu menjadi calon presiden atau calon presiden.
Nggak ada teori itu.
Partai lain tidak akan kena imbasnya.
Sebenarnya alasan kuat kita mendorong.
Salah satu yang mendorong Cak Imin itu di situ.
Kita ingin jaga partai ini jangan sampai elektabilitasnya juga drop.
Tapi kan sebenarnya gini, opsinya kan nggak terlalu banyak ya.
Kalau misalnya semua partai politik percaya sama teori.

Kan faktanya nggak semua, karena yang lain sudah bergabung di Pak Jokowi.
Tapi yang ada di sini kan kira-kira seperti itu kan?
Ini kan bicara soal kotel juga.
Semuanya. Ada.
Tinggal Demokrat sama PKB.
Semua partai ingin menang pilpres.

Punya kadernya sehingga semua selamat.
Keinginan poros ketiga.
Memang sekarang belum kelihatan mungkin ya.
Tapi bisa saja terjadi.
Apa yang akan bisa membuat itu terjadi?
Pertama kalau terjadi misalnya.
Di koalisi Pak Jokowi tidak terjadi.
Keadilan dalam berkoalisi.
Apa ukuran keadilan?
Keadilan misalnya dalam penentuan wapres.
Misalnya hanya petunjuk Ibu Mega.
Saja. Tidak memperhatikan banyak.
Hal itu bisa terjadi.
Mekanisme seperti apa sih Bang yang akan dibicarakan?
Kedua, penyelamatan partai.
Pemilih Demokrat, PKB dan.
PAN ini berbeda. Jadi kalau mereka
Bersatu, tiga partai ini bersatu.
Tidak saling makan suara.
Jadi kemungkinan itu masih ada. Kalau untuk penyelamatan.
Partai. Tapi nanti kita lihat perkembangannya.
AHY jadi capres. Oh, tidak harus.
Tidak harus. Tidak harus. Kita lihat.
Kalau PKS sama Gerindra.
Udah aman. Kalau PKB melihat hampir.
Mustahil nih. Menunggu.
Bilang di politik itu tidak ada yang tidak mungkin.
Itu seperti yang saya sampaikan.
Saya sih nggak suka berandai-andai.
Terlalu jauh ya. Nanti kalau.
Keliru nanti saya tidak dipercaya lagi jadi.
Pembicara-pembicara di mana-mana.
Jadi harus cari yang.
Audiens permisif kok.
Audiens permisif sama politisi.
Ngelihat ini kok rame-rame kenapa sih?
Partai sekian banyak, kenapa?
Saya melihat begini, partai-partai itu pada ujungnya.
Akan berpikir realistis ketika.
Dia tidak bisa menjadi.
Kotel efek tadi dengan perspektif itu.
Dia bukan ingin memenangkan.
Seorang presiden, tapi dia akan menyelamatkan.
Kursi partai dia di legislatif.
Kemungkinan munculnya poros ketiga dari situ.
Mari kita munculkan.
Mungkin akan logika heroisme.
Dengan dugaan saya sebagai.
Orang yang melihat peluang itu.
Mereka akan memunculkan mungkin koalisi.
Memang presiden, wapres dan.
Jadi yang tidak wapres itu.
Di situ mungkin titik tawar kenapa.
Kalau mereka bergabung pada satu.
Titik tempat tadi.
Makin sedikit pilihannya.
Iya, kotel efek dia tidak dapat.
Parlemen dia akan turun. Itu logika kenapa muncul poros ketiga.
Memang kalau dalam posisi kami.
Karena dialog kami kepada.
Dengan Gerindra.
Saya melihat begini.
Semua partai sebenarnya dalam konteks sekarang ini adalah.
Pertama, mereka ingin mencalonkan kadernya.
Pasti. Karena itu.
Partai itu tempat kaderisasi tokoh.
Untuk apa kaderisasi tokoh?
Dan tujuannya memang berkuasa.
Untuk itu. Lalu kedua.
Tetapi ada sisi realistis.
Ketika menunggu waktu sampai Agustus.
Di sinilah selalu mungkin terjadi perubahan.
Di situlah ruang partai sesungguhnya.
Dan dia menyediakan sebagai.
Partai itu bisa sebagai tempat.
Menampung orang non partai.
Sekarang kita ambil contoh DKI.
Anies Baswedan muncul kapan?
Jadi kalau kita bicara teori probabilitas.
Mungkin saja ada.
Tetapi memang logika kaderisasi partai.
Wajar saja kalau partai mendahulukan kadernya.
Tanpa menutup suara publik.
Kalau memang di ujung nanti ada sebuah keajaiban.
Kita nggak boleh berwacana bahwa kita ini.
Tidak mau maju presiden atau wapres.
Karena tidak ingin berkuasa.
Itu saya kira anu saja.
Pernik-pernik demokrasi aja.
Orang berpartai itu mestinya berkuasa.
Tinggal kekuasaannya digunakan untuk apa.
Jadi kalau ada partai bilang.
Kami tidak ingin berkuasa.
Kalau tidak ingin berkuasa.
Berarti dia tidak mampu berkuasa aja.
Maka dia beroposisi atau dia.
Tapi gini, kita kan juga pernah punya.
Presiden di 2009 ketika tiba-tiba.
Pak Yusuf Kala.
Yang tadinya menunggu.
Terus menunggu Pak SBY kapan meminang.
Dan lain sebagainya.
SBY mengatakan Budiono wakil saya.
Dan dengan gerakan yang cepat.
Kalau misalnya tidak dikatakan kepepet.
Akhirnya JK maju sendiri bersama dengan Wiranto begitu.
Itu kan artinya kan munculnya poros ketiga.
Seperti Ustadz Muzamil yang katakan.
Itu kepepet munculnya terakhir gitu.
Nah, kalau misalnya dirancang dari sekarang.
Sebenarnya nggak mustahil juga.
Kalau tidak salah.
Di Indonesia itu banyak yang kaget-kaget.
Yang jadi malah.
Kalau direncanakan malah nggak jadi-jadi tuh. Jadi mungkin.
Oke, kalau kita pakai parameter survei di Jawa Barat itu.
Gubernur tidak ada yang pas betul.
Kemudian di Banten itulah contoh lah.
Rano Karno begitu tinggi.
Kemudian Pak Wahidin masuk.
Semua orang punya peluang.
Tinggal cara mengkalkulasi dan keberanian masing masing partai itu.
Kalau saya sudah bilang tadi.
Saya realistis di Wapres.
Di Bawapres dan kita akan dorong.
Semoga Pak Muhaymin bisa melengkapi Pak Jokowi.
Ya, untuk sementara sangat kecil kemungkinan.
Tapi bukan tidak mungkin ya.
Di politik mana ada yang tidak mungkin.
Karena agak beda.
Alvito dengan poros ketiganya Pak JK 2019.
Itu kan tidak mempengaruhi suara partai.
Dan itu poros ketiga yang emosional menurut saya.
Kita kalau akan membuat poros ketiga.
Tentu dengan pertimbangan tidak emosional.
Betul-betul harus dihitung berbagai aspeknya.
Poros ketiganya hanya menghasilkan.
di bawah dua lima
Dua digit.
Untuk apa buat poros ketiga?
Kalau poros ketiga ini bisa dua digit.
Ada kemungkinan bisa membuat dua putaran pilpres.
Ya kenapa tidak dilakukan?
Jadi nggak penuh perhitungan.
Kayaknya nggak akan ada poros ketiga.
Kami akan kembali sesaat.
ya tapi di indonesia itu kan